Saudara, ada sesosok jasad tanpa identitas ditemukan di sekitar Kaliou, Kampung Wambi, Distrik Okaba, Merauke.
Saat ditemukan, jasad tanpa identitas dalam kondisi membusuk.
Jasad tanpa identitas ini awalnya ditemukan oleh warga sekitar Kampung Wambi, Distrik Okaba, Merauke.
Warga lantas melaporkan penemuan jasad tersebut kepada petugas gabungan.
Saat ditemukan, kondisi jasad sudah dalam kondisi membusuk.
Selain itu, kondisi jasad juga tak utuh.
Untuk langsung menguburkan di wilayah situ.
Sampai menunggu sewaktu-waktu ada yang mencari keluarganya.
Karena memang korban ini tidak ditemukan sama sekali identitasnya.